Gue ulang tahun ya, gue kasih potongan kue itu. Reva, gue tuh gak mau ada musuh.
Apalagi gue punya musuh cewek cantik kayak lo, gue gak mau.
Ini apaan sih ini?
Ih. Ini apaan?
Sengaja deh dia pasti.
Sorry ya, gak sengaja.
Ih, apaan sih? Kan gue udah bilang sorry, kok lo rese sih sama gue?
Ayo.

Enggak kok, cuma dikit dikit.
Gue tuh gak sengaja dorong lo.
Lo ngapain diri di sini?
Ya lo megang-megang temen gue gak mau lah. Ya lu dulu.
Berisik tau gak sih?
Angel.

Dia duluan. Pergi. Awas lo ya.
Di kelas ini siapa yang bisa jawab?
Siapa yang menemukan
Angel, udah gak usah ribut sama mereka ya.
Fine, bukan gue kok nyari ribut, dia duluan.
Jawab pertanyaan ibu tadi.
Waduh, tadi gue gak konsen lagi.
Pertanyaannya apa ya?
Kalau gue tanya lagi ke ibu, ketahuan deh kalau gue lagi ngelamun.
Apa binatang yang dilindungi di Ujung Kulon?
Reva, kamu dengar gak pertanyaan ibu tadi?
Oh iya, aku tadi dengar kok, Bu.
Ya jawab dong.
Eh, Reva, kamu nih denger nggak sih pertanyaan ibu tadi?
Kamu gak boleh bercanda dalam kelas, apalagi mempermainkan ibu guru di sini.
Reva, orang pertanyaannya siapa yang menemukan kutub selatan?
Malah jawabnya badak.
Nah, nih Bu.
Meli nih, Bu. Tadi dia yang bilang sama saya, Bu.
Kalau pertanyaannya itu hewan yang dilindungi di Ujung Kulon, Bu.
Ya, gue kena juga deh.
Jadi dari tadi kamu gak merhatiin pelajaran ya?
Oke, sekarang Meli sama Repa ibu hukum.
Kalian berdua keliling lapangan 7 kali.
Cepet sekarang.
Semua gara-gara lo sih, Mel.
Kalau lo gak tahu soalnya, ya lo bilang aja gak tahu.
Lu udah tau gue sering gede.
Eman sama Bebek Ian kalau lagi di kelas.
Orang gua gak merhatiin juga.
Ya gak apa deh, yang penting lo ikut dihukum juga sama gue.
Mas, mobil sedan yang suka aku bawa itu, Mas, pajaknya harus diperpanjang.
Ya udah, kamu perpanjang aja, gampang kan?
Iya sih Mas, tapi gini loh Mas.
Ini misalkan ya, tapi terserah Mas.
Kalau misalkan balik nama jadi nama aku aja gimana, Mas?
Jadi nanti aku nggak perlu rapot-rapot minjem KTP Mas lagi.
Kan kalau minjem KTP Mas itu harus seharian.
Siapa tahu tiba-tiba di kantor Mas butuh KTP apa segala macam bisa pakai KTP aku.
Gimana, Mas? Tapi kalau Mas nggak keberatan, tapi kalau keberatan sih nggak apa-apa.
Gak ada masalah sayang. Gak apa-apa. Pakai nama kamu biar lebih mudah ya.
It's okay.
Ah, satu persatu hartanya Mas B akan jatuh ke tanganku.
Udah biasa ya.
Pak, ternyata Bapak bisa ngoprek-ngoprek motor ya, Pak ya?
Wah, saya nggak nyangka nih, Pak Amir serba bisa juga ya.
Bisa jadi guru, bisa ngelawak, bisa benerin motor, bisa bohong juga.
Kamu juga bisa aja, Yan.
Tahu kali ya, biasa lah. Itu.
Duduk, duduk, duduk, duduk. Kalian mau minum apa? Air putih, air putih dingin, air putih hangat, apa kopi?
Nggak usah, Pak. Nggak usah repot-repot, soalnya kan kita juga tahu Bapak kan masih tinggal sendiri.
Belum ada yang nemenin. Jadi siapa yang bikin kopi, Pak?
Lah, nggak gitu juga keles boy, biasa aja.
By the way, kalian bertiga
Ke sini ada perlu apa ya?
Langsung aja deh, Pak.
Kita ke sini mau ngajak Bapak masuk ke sekolah saya yang baru, Pak.
Jadi guru matematika.
Boleh aja apa boleh banget nih?
Pak, kok nggak semangat gitu sih? Nggak seneng emang, Pak?
Ya seneng lagi.
Iya, Pak, iya, Pak. Oke, Pak.
Iya, Pak, sama-sama, Pak. Iya, Pak. Saya kan nggak ikut pindah juga, Pak.
ya ya pak
ya ya pak
Ya. Ya.

Akhirnya kita semua ngumpul lagi nih.
Kecuali si Ian, anak bawang.
Yan, tenang Yan. Mungkin belum waktunya lo pindah ya.
Yaudah yuk, cabut yuk.
Kamu kan ngerti motor.
Tolonglah, saya nggak ngerti nih dari tadi ngoprek-ngoprek puyeng sendiri.
Hahaha. Kirain saya bapak bisa beneran. Tadi bilangnya otodidak.
Ya udah Pak, kalau gitu saya cabut ya Pak ya.
Berarti lo kerusakannya itu apa nih, Pak?
Itu di dalam.
kalian tunggu di sini
Buatin apa nih, Pak?
Kal, kerjain nih. Lu aja.
Sabar, sabar, sabar. Kalian udah kayak yang udah habis olahraga dari mana gitu ya.
Kehausan banget kayaknya.
Karena ini pertama kalinya dalam hidup gue.
Gue tuh dihukum suruh lari keliling lapangan 7 kali.
Gak apa-apa, biar jadi pengalaman.
Udah kurus gue.
apa ada dingin
Lo kenapa tadi disuruh lari?
Dan gue sih ngerasa mungkin lo kesel sama gue waktu gue ulang tahun ya.
Gue tuh gak mau ada musuh.
Apalagi gue punya musuh cewek cantik kayak lo.
gue gak mau
Ya.